Gimana ngajinya? Pinter? Ya, kira-kira.
bapak sudah memberikan ibu yang salah buat kamu
Semua itu bisa tercermin dari tingkah lakunya. Kalau menurut saya sih begitu. Ya, saya juga ingin agar Mawar.
Jadi anak yang soleha. Makanya saya dorong dia untuk rajin-rajin mengaji.
Sekarang sudah saya larang untuk pacaran. Maaf Pak, jadi sekarang Mawar itu tidak pacaran lagi sama Kabil? Ya, ya. Sejak peristiwa.

Kaos, kaos ya. Iya.
Aduh, kamu!

Cacing kepanasan gitu? Kacau. Harusnya itu nggak.

Sama Endah, jelas aku lebih suka nikah sama Mawar. Mestinya dengan sedikit rayuan aja Mawar pasti mau diajak baikan. Sekarang peluangku jadi rusak total.
Sialan. Sayang, kalau setelah aku cerai nanti sama Pak Das.
Aku lagi pusing juga. Ya aku mesti ngebahas.

Aku dapat ngerampas dari Pak Dar. Itu uang aku, bukan uang kamu. Tapi kan aku yang... Bill, Bill, kamu kenapa sih, Bill? Eh, denger deh. Kamu mau makan sendiri uang itu ya? Hah? Atau kamu ngianatin aku ya?
Maafkan Bapak ya. Bapak sudah memberikan ibu yang salah buat kamu. Maafkan. Bapak nggak perlu minta maaf. Dulu kan Bapak nikah sama Bu Edah karena restu dari almarhum emak. Ya, mata Bapak sudah dibutakan oleh Edah. Dia itu selain penzina, dia juga sewenang-wenang sama kamu. Iya. Tapi aku nggak apa-apa kok, Pak. Aku menanggapi semuanya sebagai ujian yang mungkin harus kita lewati, Pak, sebelum kita mendapatkan
Sekarang ambil hikmahnya saja, Pak. Mungkin besok Allah akan ngasih kita.
Kamu kok jadi bijaksana begini?
Pasti ini karena didikan Huda ya.
Papa senang kalau punya mantu seperti dia.
Bapak nih suka ngawur. Assalamualaikum, Pak.
Mawar. Waalaikumsalam warahmatullahi. Panjang umur.
Rupanya. Dewi Mawar, kalau boleh kita berangkat bareng saja. Oh, ya udah, Mawar berangkat dulu ya, Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam.
Selamat malam, Mas Kamil.
Ternyata benar dugaan gue, ha?
Lu berusaha ngerebut Mawar dari gue.
Menjaga omongan.
Mau alasan apa lagi lo kalian?
Karena setahu saya sesuatu tidak mungkin direbut oleh orang lain.
Andaikan sesuatu itu belum dimiliki.
mas itu mah sebut
Ternyata lu boleh juga ya.
Gue gak akan pernah nyerah.
Gue akan bikin lo.
Mulai sekarang, lu awasin Mawar dan guru ngaji itu, ya.
Ya udah lu awasin aja dulu.
ntar lo tinggal tunggu perintah deh gue
Maaf, Pak, kalau saya mengganggu.
Loh, kok malah mengganggu?
Justru saya berterima kasih karena kamu sudah mengantarkan anak saya.
Ayo masuk, masuk, masuk.
Silakan. Saya mau ambil minum dulu ya. Iya.
Pak setuju sekali.
Setuju. Setuju apaan, Pak?
Pokoknya Bapak senang sekali.
Ternyata Allah sudah memberikan pengganti yang jauh lebih baik buat jodoh kamu.
Kamu jangan pura-pura nggak tahu.
Huda itu suka sama kamu.
Huda itu akan menjadi imam yang baik.
Bapak yakin 100% bahwa hidupmu akan bahagia dunia akhirat.
Lahir dan batin.
Ya ampun, Pak.
Udah, jangan ngantur terus.
Lagian Mas Yuda juga belum ngomong apa-apa.